Selamat siang Gusti Kanjeng Raden Mas. Ya.
Bu, bisa ceritakan seperti apa suasana di dalam?
Kemudian ini prosesnya juga cukup sakral tadi seperti itu, seperti apa Bu?
Ya, saya kira khususnya saya dengan Bu Pakualam pada kesempatan ini sangat senang.
Bahwa pengantin putrinya sudah melakukan upacara adat.
Dan juga merupakan satu kebanggaan kami ya dari Keraton maupun Pakualaman.
Melihat bahwa upacara adatnya cukup lengkap dan pengantinnya juga menikmati.
Khususnya juga menghendaki upacara adat ini.
Dan kebanggaan kami adalah sebagai generasi muda masih nguri-nguri kebudayaan.
Tadi saya lihat ada momennya cukup sakral dan mengharukan.
Yang paling mengharukan ketika prosesi siraman tadi apa?
Jadi itu mungkin upacara apa ya, ucapan terima kasih sebagai seorang anak.
Mengucapkan terima kasih kepada orang tuanya yang sudah mengasuh, mendidik.
Dan itu memang kata perpisahan itu biasanya khusus untuk anak pertama itu memang sangat menyedihkan ya.
Karena mereka akan, kalau pengantin putrinya kan akan dibawa keluar dari rumah, dibawa suaminya.
Itu yang mengharukan adalah mereka harus berpisah.
Berpisah dalam arti tidak serumah lagi, tapi tetap menjadi sebuah keluarga yang utuh.
Ada pesan dari Ibu untuk Mbak Erina tadi?
Ya, untuk Mbak Erlina dan Mas Kaesang nanti menjadi sebuah keluarga yang bahagia.
Yang tentunya kebahagiaan itu menjadi sesuatu yang diharapkan oleh kita semua.
Dan semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah.
Tapi sebelumnya sudah mengenal sosok Mbak Erina dan juga Mas Kahiyang itu seperti apa sih di mata Ibu?
Ini berarti pertama kali, Bu, ya melihat langsung?
Kita berdua sudah ketemu di rumah kita masing-masing karena begitu antusiasnya Mbak Erlina ingin menggunakan adat Jawa, adat.
Yang sangat Jawa sekali, maka dia ke keraton, kita berbincang cukup lama.
Dan ternyata Mbak Erlina sangat ingin menggunakan adat tradisi kami.
Mungkin nanti setelah ini akan mengikuti rangkaian selanjutnya seperti apa, Bu?
Untuk acara pernikahan Mas Kaesang dan Mbak Erina.
Saya hanya cuma diundang besok, jadi upacara yang intinya sudah selesai hari ini.
Tadi saya penasaran bajunya kan cantik ya Mbak Erina.
Tadi ada kesan warna hijau, ibu juga hijau.
Sebenarnya ada makna sendiri nggak sih untuk prosesi rangkaian pernikahan ini ada Yogyakarta begitu?
Ya, enggak, sebenarnya bukan hijau gimana-gimana. Jadi memang itu selera daripada pengantin.
Dan Mbak Erlina mungkin seleranya juga cukup cantik gitu loh.
Cukup lembut dan tidak menjadi warna-warna yang kira-kira heboh gitu loh.
Jadi saya kira sangat apresiatif lah.
Mbak Erlina untuk memilih gaun-gaunnya.
Terima kasih Ibu atas waktunya.
Berarti ini cukup sukses dan hangat ya suasana di dalam.
Dan ini juga harapannya semoga bukan Mbak Erina saja, nanti generasi generasi muda lainnya juga turut membudayakan adat Indonesia khusus Yogyakarta ya Bu.
ya terima kasih

Eee.
GKR Hemas yang memberikan kesan bahwa memang tadi situasinya cukup hangat.
Dan juga prosesinya tentunya bangga karena Erina dan juga Kaesang ini mengusung adat Yogyakarta.
Dan selanjutnya nanti pada malam hari rangkaian selanjutnya adalah Midodareni.
Di mana nanti orang tua yaitu Presiden Joko Widodo dan juga beserta keluarga akan datang ke kediaman Erina untuk melakukan rangkaian selanjutnya.